Olahan ayam dan jamur tadi ditutup dengan ketan, lalu tutup semua bagian ketan dengan daun pisang.
Oke, di sisi lain untuk para wakil menteri melihat adanya aturan baru di mana mereka akan mendapatkan pesangon.
Kalau Mahfud MD mengumumkan pengunduran dirinya dalam waktu dekat.
Nah, udah pas banget sekarang udah waktunya berbuka.